Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat berhasil menangkap Pegi alias Perong.
Salah satu pemenang dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Kabid Humas Polda Jabar Kombes Pol Jules Abraham menyampaikan buronan yang berhasil tangkap.
Bernama Pegi alias Perong, Pegi ditangkap di salah satu tempat di Bandung.
Pegi menyamar sebagai kuli bangunan selama 8 tahun di Bandung.
Pegi alias Perong yang saat ini kita ketahui bernama Pegi Setiawan.
Dia merupakan warga Cirebon yang bekerja di Bandung sebagai buruh bangunan.
Sehingga tadi malam kami lakukan upaya paksa penangkapan terhadap terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung.
Pemeriksaan ya terhadap terpidana yang saat ini berada.
Di lapas sudah kita lakukan pemeriksaan dan saat ini kita berhasil menangkap satu DPO.
Tak undang Presiden Joko Widodo ke Rakernas PDI Perjuangan.
Sekjen Hasto Kristiyanto sebut hanya undang pihak yang berkomitmen terhadap demokrasi.
Hal itu disampaikan Hasto usai gelar konferensi pers di kantor DPP PDI Perjuangan di Menteng, Jakarta Pusat.
Meski tak menjawab secara gamblang, Hasto sempat singgung salah satu pembahasan dalam Rakernas kelima di Ancol, Jakarta Utara adalah evaluasi terhadap proses Pilpres 2024.
Dan pemilu ini di dalam sengketa Pilpres baru pertama kali ada dissenting opinion dari tiga hakim MK.
Dengan spirit itu tentu yang diutamakan.
Adalah mereka-mereka yang memiliki spirit di dalam menegakkan demokrasi hukum.
Menegakkan demokrasi yang berkedaulatan rakyat.
Presiden Joko Widodo mengatakan tuntutan masyarakat kepada pemerintah semakin tinggi.
Oleh karena itu, pembangunan harus dirasakan nyata oleh masyarakat.
Jokowi menyampaikan hal ini saat meresmikan pembukaan Rapat Koordinasi Nasional Pengawasan Intern Pemerintah.
Dia menyebut tuntutan masyarakat semakin tinggi kepada pemerintah terlihat dari semakin banyaknya masalah yang diviralkan.
Dan juga tuntutan masyarakat yang semakin tinggi.
Ada apa dikit viralkan, ada apa dikit viralkan.
Dan ke depan akan semakin banyak tuntutan-tuntutan masyarakat itu.
Dan juga kompetisi antar negara akan semakin ketat.
Nah, sahabat Kompas TV, itu dia 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jangan lupa di like, di komen, serta subscribe untuk Kompas TV.